Udah ke sini. Di belakang elep ya udah. Elep ini belakang. Aku udah di dalam, dia aja suruh ke sini.
tadi bersama jaksa penyelidikan dan juga penasihat hukum sudah masuk lagi ke dalam pemeriksaan situasi ini
Ini, ini, ini. Halo. Ini di gua, Bang, Bang, di gua, Bang. Bang Ojo. Ini live loh, Pak. Bang suruh serius gimana? Mike, break apa aja? Ya, siap. Ya, Pak. Ini kan jadi salah satu permintaan dari penasehat hukum untuk kemudian melakukan pemeriksaan setempat dan sudah dikabulkan oleh majelis hakim. Tadi bersama jaksa penuntut umum dan juga penasehat hukum sudah masuk lagi ke dalam untuk memeriksa situasi di dalam. Nah, dari penasehat hukum sendiri, Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawathi, tanggapannya seperti apa, Pak? Baik,
Pertama-tama kami sampaikan terima kasih kepada Yang Mulia Majelis Hakim ya.
Bahwa berdasarkan permohonan kami pada tanggal 16 Desember kalau saya nggak salah ya.
Kita sudah mengajukan surat permohonan untuk pemeriksaan second time.
Agar majelis hakim atau bisa melihat situasi atau kondisi tempat kejadian perkara.
Mulai dari Saguling di lantai 3, mulai dari di lantai dasar, sampai dengan di TKP di Duren 3 ini.
Artinya kami minta atau kami harapkan majelis dapat mempunyai pandangan.
Atau setelah melihat langsung kondisi pada saat kejadian pada tanggal 8 itu.
Artinya di mana posisi Ibu Putri dari jenazah itu yang sesuai dengan keterangan Ibu Putri.
Dia tidak melihat dan tidak mengetahui.
Kejadian itu karena.